Di setiap institusi, kita harus tahu ya, di setiap institusi itu ada mekanismenya.
Ada aturan-aturan, SOP-nya ada semuanya.
Dan kita harapkan jangan sampai mutasi atau perpindahan itu membuat kegaduhan.
Semuanya ada aturannya kok. Dilihat aja di mekanisme aturannya seperti apa. Ya.